sudah sadar kalau aku tidak butuh bantuanmu
Jaka, aku lelah sekali.
Pergi sana, berhenti mengikuti kami.
Kamu hebat sekali.
Mengapa kamu bisa menjadi sehebat ini?
Sekarang kalian berlatih.
Aku harus membalas dendam atas kematian kedua orang tuaku.
Ya Rada, aku akan membantu membalaskan dendam pada pembunuh itu.
Sudah kubilang, Jaka, aku tidak butuh bantuanmu.
Kalian dengar atau pura-pura tidak dengar?
Dasar tidak tahu.
Malu.